Kementerian Kesehatan Republik Indonesia melaporkan akumulasi kasus gangguan ginjal akut pada anak yang terjadi di tanah air.
Jurubicara Kementerian Kesehatan Muhammad Syahril mengungkapkan sejak Januari 2022 hingga 18 Oktober 2022.
Tercatat 206 kasus dengan 99 kasus meninggal dunia.
Jumlah kasus tersebar di 20 provinsi.
Perkembangan kasus yang dikenal dengan nama Acute Kidney Injury atau AKI ini tertinggi terjadi pada periode Agustus dan September.
Syahril menegaskan tingginya kasus gangguan ginjal akut pada anak tidak ada hubungannya dengan vaksin COVID-19 maupun kasus infeksi COVID-19.
Kemenkes meminta setiap tenaga kesehatan maupun fasilitas kesehatan seperti apotek untuk sementara waktu.
Menghentikan pemberian obat sirup pada anak dan balita.
Rekomendasi ini disampaikan sebagai tindakan.
Kewaspadaan hingga adanya hasil penelitian dari BPOM dan Kemenkes.
Untuk sementara ini tidak meresepkan obat-obat atau memberikan obat-obat dalam bentuk sediaan cair atau sirup sampai hasil penelusuran dan penelitian tuntas.
Ini diambil langkah dengan maksud dugaan-dugaan ini sedang kita teliti.
Untuk menyelamatkan anak-anak kita.
Yang lebih berat, maka diambil kebijakan untuk melakukan pembatasan ini.
Kemenkes juga meminta masyarakat yang sudah terlanjur membeli obat sirup di apotek maupun fasilitas kesehatan.
Untuk menyetop sementara penggunaan obat tersebut.
Untuk mengantisipasi kebijakan penghentian pemberian obat sirup pada anak dan balita,
Ikatan Dokter Anak Indonesia mengimbau agar dokter atau tenaga kesehatan di fasilitas kesehatan.
Dapat mulai memberikan obat puyer kepada pasien.
Pemberian obat puyer monoterapi hanya boleh dilakukan dokter dengan memperhatikan sejumlah persyaratan.
Merebaknya kasus gangguan ginjal akut.
Masyarakat diimbau untuk selalu memantau kondisi anak saat terjangkit sakit.
Khususnya dengan gejala demam lebih dari 7 hari, diare, dan batuk pilek.
Apalagi jika anak mengalami penurunan jumlah urin.
Tim Liputan CNN Indonesia.